Wi-Fi gratis berkecepatan tinggi ini diluncurkan di halte Harmony Central Busway, Jakarta Pusat.
Fasilitas ini sudah bisa diakses di 252 halte Bus Rapid Transit atau BRT seluruh koridor Transjakarta.
Direktur Eksekutif Transformasi Digital Teknologi Informasi Transjakarta Gideon Tonsaritua.
Mengatakan fasilitas ini disediakan untuk memenuhi kebutuhan masyarakat akan akses internet yang dianggap masih mahal.
Padahal di era sekarang, konektivitas bukan lagi menjadi gaya hidup, melainkan sebuah kebutuhan sehari-hari.

Dunia maya dan melakukan hal-hal produktif sambil menanti kedatangan bus Transjakarta. Saat ini kapasitas bandwidth Wi-Fi di setiap halte mencapai 5 GB per second, di mana setiap perangkat yang terhubung mendapat jatah kecepatan sekitar 20 MB per second. Sangat memudahkan sih ya, karena emang perlu banget, apalagi sekarang eranya.
Digital semua, terus juga publik juga kan, apalagi di halte-halte busway juga. Keren banget ya pokoknya kalau misalkan ada wifi gratis di halte-halte sini.
Pasti juga warga-warga juga.
Seneng banget gitu.
Wifi kecepatan tinggi ini akan aktif selama jam operasional halte.
Untuk memastikan setiap penumpang Transjakarta dapat mengakses internet.
Nah, jika Anda berpikir untuk memanfaatkan WiFi gratis ini tanpa menggunakan bus Transjakarta,
Maka perlu saya sampaikan bahwa jangkauannya sangat terbatas.
Hanya di sekitar halte ini saja.
Sehingga saya yang sekarang berada sekitar ya 15 meter dari haltenya pun tidak dapat mengaksesnya.
PT Transjakarta pada awal tahun 2020.
Berencana menaikkan kapasitas bandwidth Wi-Fi menjadi 10 GB per second.
Untuk mendukung layanan Wi-Fi di setiap halte Transjakarta.
Arya Dita Utama, Muhammad Iqbal, Jakarta.